Raden, apa yang kau lakukan?
Kenapa ini?
Raden.
Urat kakiku dan urat tanganku sempat putus, adikku.
Apa? Jadi urat tangan dan kakimu sempat putus?
Bagaimana bisa, Raka?
Ini gara-gara perbuatan Shaloka dan Praharsini.
Hayo Saloka, keluarkanlah pedang Dewa Dewi dan putuskanlah urat-urat kaki dan juga tangan.
Kalau kamu dibiarkan nanti kamu bisa lumpuh.
Coba gerakan tanganmu, Ger Prabu.
Resiku, terima kasih.
Aku tidak akan pernah melupakan.
Aku ucapkan terima kasih, Resi Guru.
Tong poho Ger Prabu Amuk Marugul.
Jangan lupa, Ger Prabu.
Kamu sudah menyanggupi.
Syarat dan ketentuan.
Akan aku lakukan.
Aku berjanji, Resi.
Tapi harus dilakukan.
Dengan sepenuh hati.
Ger Prabu Amuk Marugul.
Segala dengan ikhlas.
Dengan niat tulus.
Ulah bengkok hate.
Nanti Ger Prabu.
Kalau melanggar semuanya.
Semua syarat-syarat Resi Kuncung Putih ini.
Itu semua peringatan untukmu, Raka.
Sudah.
Rai.
Tidak perlu dibahas lagi.
Aku harus mencari keponakanku.
Raden, apa yang kau lakukan?
Kenapa ini, Raden?
Serangannya benar-benar tidak mudah.
Namun aku lebih khawatir serangannya.
Akan menghantam apa pun yang kemudian langsung beku. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, dia hampir merusak semuanya. Aku harus segera menyingkir agar serangannya tidak mengenai pemukiman warga.
Aku menggunakan ajian Brajamusti.
Jurus usang masih kau pakai juga.
Melawan jurus Brajamusti.
Dengan tombak sakti.
Ledakan itu dahsyat sekali.
Itu adikku.
Suara apa itu?
Aku juga tidak tahu.
Sebaiknya kita lihat ke sana.
Tangguh sekali dia.
Aku harus kerahkan kekuatanku.
Lumayan juga ilmunya.
Tapi aku tidak akan kalah.
Biar aku saja yang menghadapi orang ini.
Pukulan itu dingin sekali.
Seperti mengandung hawa dingin yang sangat dahsyat. Sekarang.
Pembalasanku. Ya, rasakan kau!
Aku
Aku